Perjuangan panjang Subkan Effendi Suharjono untuk menunaikan ibadah haji akhirnya terwujud.
Bersama sang istri, warga Jalan Tanjung Sari, Ngalian, Semarang ini akan berangkat ke Tanah Suci pada musim haji tahun ini.
Setelah sempat tertunda tahun 2020 lalu akibat pandemi COVID-19. Subkan bisa melunasi dana haji.
Menyusul terus meredupnya bisnis media cetak di tanah air, pelanggannya satu persatu rontok dan hanya tersisa 10 orang.
Subkan sempat kelabakan melunasi dana haji, tetapi beruntung sang istri.
Muslimah Rusdan Dasuki bisa menyisihkan rezeki dari usahanya membuka toko kelontong kecil di rumah.
Pasangan Subkan dan Muslimah dijadwalkan berangkat ke Tanah Suci pada Selasa sore ini.
Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.